Mama gak nyangka Al bisa seperti itu.
Papa sekarang itu lagi sedih sekali, Elsa.
Mbak Andin itu beruntung banget bisa dapetin Al.
Aldebaran gak cinta sama dia.
Mama ingetin sekali lagi sama kamu.
Kalau kamu kayak gini terus, kapan kita mau berangkat?
Aku pasti sudah sangat mengecewakan papa.
Hingga papa seperti ini.
Maafin aku, Pa.
Pasti sama sekali bukan apa-apa dibanding sakit hati kamu ke saya, Nin.
Aku boleh telepon papa ya?
Titip salam buat papa ya.
Tolong jangan pikirin pernikahan aku sama Mas.
Aku.
Baik-baik aja kok.

Papa tahu aku kan?
Dan aku masih tetap dengan keputusan aku kok, Pa.
Aku mau yakinin ke papa.
Dan aku akan baik-baik aja.
Papa gak usah khawatir.
Papa gak usah mikirin ini ya.
Mas Al juga titip salam ke papa.
Baik-baik di sana.
Jaga kesehatan ya.
Aku tutup telepon dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Semoga yang kamu bilang itu benar ya, Andin.
Semoga ini benar.
Mah.
Pagi-pagi udah di rumah mama?
Tadi aku lihat mama ke rumah Al.
Ini tuh sebenarnya ada apa sih, Ma?
Ada masalah serius?
Asal mama tahu ya.
Mbak Andin itu kakak aku, Ma.
Walaupun aku nggak terlalu akrab sama dia.
Tapi aku harus tahu ini sebenarnya ada apa.
Mama akan cerita.
Tapi nggak di sini, Elsa.
Aku mau pensiun sama papa.
Kamu senang sekali ya.
Boleh diukur dulu?
Adiknya minggir sini ya.
Papa jadi prince.
Aku memang belum dicintai sama Mas Al, Pa.
Tapi aku bahagia.
Karena ada Rena yang mempersatukan aku dan Mas Al.
Jadi aku mohon, Pak.
Tolong Papa jangan menangis lagi untuk aku.
Kok Andin sedih gitu mukanya?
Mama sekarang cerita sama aku.
Ini ada apa sebenarnya?
Gak akan kasih tahu siapa pun.
Andin dan Al menikah tanpa cinta, Sa.
Aldebaran menikahi Andin.
Supaya dia mendapatkan hak adopsinya Rena.
Mama tahu dari mana, Ma?
Mereka berdua membuat surat perjanjian.
Dan di dalam surat perjanjian itu tertulis.
Dalam kurun waktu 6 bulan.
Kalau Andin tidak bisa membuat Al jatuh cinta.
Maka Andin akan menyerah.
Dan mereka bercerai.
Tapi kan selama ini mereka tuh kelihatannya mesra banget, mah.
Iya, Mama juga sangat kecewa sekali sama Al.
Mama gak nyangka Al bisa seperti itu.
Dan sekarang, papa sekarang itu lagi sedih sekali, Elsa.
Dulu gue pikir Mbak Andin itu beruntung banget bisa dapetin Al.
Tapi ternyata Aldebaran gak cinta sama dia.
Mama ingetin sekali lagi sama kamu. Tolong jangan sampai kamu cerita sama siapa.
Pun soal ini. Karena mama udah janji sama papa untuk gak cerita.
Sama siapa pun, termasuk kamu.
Kalau Papa sampai tahu Mama cerita sama kamu.
Papa berangkat kantor dulu ya.
Rena semangat sekolahnya.
Aku mau pintar kayak papa.
Yaudah, Papa berangkat kerja dulu ya.
masih ga sekolah
Dadah, Papa. Asik ke sekolah. Terus ketemu Om Baik.
Mas Nino mau ketemu sama Rena?
Kayaknya sih gitu.
Gue juga gak ngerti sih.
Tiap hari pengen ketemu sama Rena terus.
Pak Nino mau ke sekolah Reina.
Wabarakatuh.
kamu dari mana
kamu dari mana
Tadi aku ketemu sama dia, Pa.
Kamu gak cerita sama Elsa kan?
Masalah Al sama Andin.
Aku udah janji sama kamu gak boleh bilang siapa-siapa.
Oke, makasih ya.
Aku ke belakang dulu ya.
Masak buat makan siang kita nanti.
Selamat pagi, Pak.
Pak Nino akan datang ke sekolah Reina.
Kayaknya nggak mungkin Nino cuma pengen ketemu Reina.
Kemungkinan besar Nino udah tahu soal masalah pernikahan gue dan Andin.